Polda Jawa Tengah terus mendalami kasus judi online.
Yang bermarkas di sebuah rumah di Desa Bojongsari, Kabupaten Purbalingga.
Satu dari 6 orang yang ditangkap mengaku terhubung jaringan di Kamboja.
Dalam waktu bersamaan, Polda Jawa Tengah meringkus RM.
Perempuan selebgram Pemalang yang ikut memasarkan jaringan judi online lain dari Thailand.
Kepada polisi ia mengaku mendapat 7 juta rupiah dibayar di muka.
Dengan membagikan link situs judi online ke akun Instagramnya.
Yang memiliki 700 ribu pengikut.
Di awal, jadi di awal kita nerima.
Juta. Sudah payment di awal.
Oh, di DP di awal.
Terus setornya ke mana?
Langsung diterima gitu.
Dari manajer saya transfer.
Dari manajer dapat uang muka.
Kemudian dari pemain?
Enggak, saya soalnya cuma share link aja dan itu enggak ada.
Saya nggak dikasih akun untuk tahu berapa orang yang sudah daftar. Batuk teh.
Oleh polisi, dua kasus judi online tersebut akan dikembangkan.
Polisi menduga ada jaringan lain di Indonesia berikut aliran dananya.
Yang melibatkan sindikat antar negara.
Namun ini kan baru keterangan bahwa dari tersangka.
Apakah ada perkepanjangan dari yang ada di Indonesia lainnya?
Ini sedang kita dalami.
Tentu saja nanti dengan hasil penyelidikan kita.
Kemudian kita bisa membuka aliran dana dan lain sebagainya.
Mungkin ini bisa.
Lebih lanjut kita laksanakan penyidikan ke atasnya.
Apakah ada yang lainnya atau dia langsung berhubungan dengan pengedarnya di Kamboja.
Selama Agustus, Polda Jawa Tengah menggelar operasi anti judi.
Dan meringkus 275 tersangka.
Namun, sebagian besar 131 kasus yang diungkap.
Merupakan judi tradisional seperti kartu remi, dadu kopyok, rolet, togel, dan sabung ayam.
Semarang, Jawa Tengah.